Pelantun lagu Selamanya Cinta, Bunga Citra Lestari mengumumkan terpapar COVID-19.
Dalam unggahan di akun Instagram pribadinya, artis berusia 38 tahun ini terlihat berbaring dan mendapat pemeriksaan oleh petugas.
Di foto yang lain, BCL menunggu di ruang antrean dengan menggunakan masker dan topi.
BCL tidak menjelaskan gejala yang dialami, namun ia mengaku sedang menjalani isolasi mandiri.
Ia juga meminta masyarakat menjaga sistem kekebalan tubuh.
Usai mengumumkan positif COVID-19, laman komentar Instagram BCL Sinclair dibanjiri dukungan dari rekan sesama artis dan warganet.
Mereka mendoakan agar BCL lekas pulih dan beraktivitas seperti sedia kala.